P3 sedang fokus untuk berjuang di Mahkamah Konstitusi ya. Jadi kita belum berpikir itu. Kita
Juga belum mengadakan rapat-rapat untuk menuju ke arah itu. Kami mohon kepada rekan-rekan sekalian yang belum memiliki kegiatan di sini, mungkin bisa menempatkan di tempat yang lain. Ya. Ya. Kalau pilkada mungkin di daerah-daerah.
Tertentu itu akan dinamis, ya. Karena memang pilkada itu daerah satu dengan yang lain itu berbeda-beda.
Dalam kearifan lokal ya di tempat. Jadi nanti kita akan menyesuaikan di mana sesuai dengan kebutuhan di lapangan itu.
Ya nanti kita lihat ya, kita lihat kebutuhan politik nanti di Jakarta.
Karena mohon maaf di Jakarta untuk DKI itu.
Satu kursi. Ya. Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.